Ditreskrimum Polda Metro Jaya berhasil menangkap 8 pelaku pencuri nomor handphone.
Yang berujung pembobolan rekening sejumlah nasabah bank pada Rabu.
Salah satu korbannya adalah wartawan senior Ilham Bintang.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Yusri Yunus mengatakan pada 17 Januari lalu,
Ilham Bintang kehilangan uang di dua rekening miliknya yang mencapai 300 juta rupiah.
Kedelapan pelaku ditangkap di wilayah Sidrap, Sulawesi Selatan.
Dalam menjalani aksinya, otak pelaku bekerja sama dengan pihak bank untuk membeli data Ilham Bintang.
Selain itu, pelaku H juga mempunyai keahlian untuk membuka akses milik Otoritas Jasa Keuangan.
Yang kemudian diperjualbelikan.
Dia memiliki akses, kelebihan akses untuk bisa mendapat SLIK OJK.
Apa saja yang ada dalam SLIK OJK? Itu adalah data-data pribadi lengkap.
Orang yang memiliki rekening atau limit rekening yang ada.
Secara random dia menjual kepada orang-orang yang tidak bertanggung jawab dalam hal ini.
Saudari T, dia susun rencana untuk diperintahkan untuk segera ke Gerai Bintaro Exchange sana.
Indosat untuk membuat duplikat kartu milik Bapak Ilham Bintang.
Akibat perbuatannya, para pelaku dijerat pasal berlapis di antaranya Undang-Undang ITE.
Dan pasal tindak pidana pencucian uang dengan hukuman maksimal selama 20 tahun penjara.
Sebelumnya, wartawan senior Ilham Bintang menjadi korban kasus pembobolan rekening.
Dengan modus pencurian nomor kartu SIM ponsel.
Pelaku sengaja membuat kartu SIM dengan nomor ponsel miliknya.
Kemudian digunakan untuk menguras rekening.
Dalam kejadian ini, Ilham mengalami kerugian.
Sekitar 300 juta rupiah.
Berdasarkan kejadian ini, polisi mengimbau masyarakat untuk selalu waspada dan berhati-hati.
Polisi juga menyebut agar masyarakat segera melapor jika merasa menjadi korban pencurian seperti ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.